Seorang warga merekam penemuan jasad bayi di salah satu kebun kosong milik warga Kampung Setu Bintara Jaya, Kota Bekasi, Jawa Barat pada Selasa sore.
Bayi berjenis kelamin perempuan ini diperkirakan baru lahir.
Pasalnya, saat ditemukan kondisi jasad bayi masih terdapat tali pusar yang menempel ke ari-ari.
Menurut Ketua RT lingkungan, penemuan jasad bayi ini ditemukan oleh warga yang hendak memancing.
Warga langsung melaporkan penemuan jasad bayi ke pihak kepolisian. Masih dalam ada hari-harinya dan diketemukan dalam kondisi yang
Sudah tidak hidup lagi. Kalau menurut Bapak itu perkiraan ada udah berapa jam Pak bayi ini dari sini? Diperkirakan hampir sekitar 4 sampai 5 jam. Sementara itu, pihak kepolisian yang ditemui pada Rabu sore mengatakan
Masih melakukan penyelidikan dan pengembangan kasus penemuan jasad bayi itu.
Cari saksi-saksi dan bukti-bukti di TKP.
Sedang melakukan penyelidikan.
Nanti selesai kita akan konfirmasikan lagi kepada teman-teman media.
Kita masih selidiki dulu.
Hingga Rabu, jasad bayi masih berada di RSUD Kota Bekasi.
Ari Kustara, Bekasi, Jawa Barat.